Dr. Ainur Aeni langsung menangis terharu saat menerima kejutan ulang tahun yang diberikan warga dan tetangganya.
Sesaat sebelum ia melaksanakan tugas di hari ulang tahunnya yang ke-40.
Menurut warga yang memberikan kejutan, hal ini sebagai ungkapan terima kasih.
Dan bentuk kecil kepedulian warga terhadap perjuangan para dokter dan tim medis dalam penanganan COVID-19.
Saat pemberian kejutan, warga juga tetap menerapkan social distancing atau jaga jarak.
Memberikan support khususnya untuk Dr. Ainur Aini dan juga para medis lainnya.
Mudah-mudahan tetap fight untuk penanganan COVID-19 di Kota Tasikmalaya.
Dr. Nur Aini mengaku hari-harinya dilewati dengan rasa kekhawatiran.
Selain khawatir tertular ketika bekerja, di rumah pun ia selalu merasa khawatir menjadi carrier bagi keluarga atau lingkungan sekitarnya.
Campur aduk lah antara ketakutan, kewajiban, takut.
Dikarenakan banyak sekarang masyarakat yang menutupi fakta kalau dia sudah berinteraksi atau dari pulang dari zona merah.
Itu banyak seperti itu.
Jadi ya mau tidak mau harus lebih hati-hati.
Harapannya di hari ulang tahunnya, Nur Aini dan semua tim medis yang berjuang di garda terdepan penanganan COVID-19.
Selalu dilindungi dan sehat terus untuk terus berjuang.